Seorang penghobi layangan berinisial DKS yang tinggal di Jalan Pelabuhan Benoa, Denpasar,
Ditangkap petugas kepolisian sektor Denpasar Selatan pada Senin kemarin.
Karena menerbangkan layangan berukuran 2,5 meter secara sembarangan.
Akibat ulahnya, layangan yang tersangkut di jaringan listrik menyebabkan sejumlah gangguan.
Tiga unit trafo di Gardu Induk Pesanggaran Denpasar meledak.
Dan memadamkan listrik di tiga kecamatan.
Yakni Denpasar Selatan, Denpasar Timur, dan Kuta.
PLN pun meminta masyarakat terutama pecinta layangan.
Agar tidak menerbangkan layangan di dekat gardu listrik.
Ataupun di jalur Sutet lantaran berbahaya.
Kemarin terjadi gangguan yang lebih besar.
Yaitu terjatuhnya layang-layang di gardu induk Pesanggaran.
Itu menyebabkan 3 trafo gardu induk padam.
Kapolresta Denpasar Kombes Jansen Avitus Panjaitan pun turut mengimbau warga.
Untuk lebih berhati-hati saat bermain layangan.
Agar tidak merugikan warga lain.
Lakukan penindakan ini bukan untuk menghukum yang bersangkutan.
Tetapi tujuan utamanya memberikan efek jera.
Bagi yang masih memiliki hobi layang-layang.
Supaya tadi ya berhati-hati di dalam menerbangkan layang-layangan.
DKS kini masih menjalani pemeriksaan di Mapolsek Denpasar Selatan.
Dan terancam pidana hingga 5 tahun penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.